Papua, Ricky Ham Pagawak. Saksi-saksi tersebut di antaranya adalah presenter TV swasta Brigita Manohara dan penyanyi Noella Elizabeth Auparay. Usai diperiksa oleh penyidik KPK, Noella mengaku pernah diundang untuk tampil bernyanyi dalam acara yang diselenggarakan oleh Ricky Ham.
Nowela juga menegaskan bahwa kontrak acara tersebut pun merupakan kesepakatan profesional antara Ricky Ham dan manajernya.
Dan sementara itu, presenter TV Brigita Manohara usai diperiksa mengatakan bahwa hari ini ia kembali datang untuk menyerahkan sejumlah barang bukti.
Tak hanya itu, ia juga menegaskan telah
Mengembalikan aset yang diberikan oleh Ricky Ham kepada KPK, yaitu berupa apartemen dan sebuah mobil serta uang sebesar 480 juta.
Ya pokoknya memang itu profesional saya diundang nyanyi sih.
Jadi ya jadi kontraknya sama, sebenarnya sama manajer saya kontraknya. Cuman memang kebetulan karena nama saya yang diundang nyanyi, jadi ya saya dimintain untuk rekaman.
Bukti dan termasuk juga melengkapi berkas secara penyidikan.
Untuk empat tersangka.
Yang kemarin sama.
Aku lupa ya, nanti tanya penyidik. Tapi yang jelas hanya melengkapi berkas sama menyerahkan bukti yang kemarin aku udah sampaikan bahwa aku sudah mengembalikan seluruh uang dan juga barang yang diduga merupakan hasil dari korupsinya.
Kalau barangnya apa, Kak? Kemarin kan uang 480.
Itu 480 udah include semua.
Ya, udah ikut semua dan nanti bisa tanya ke penyidik detailnya ya teman-teman ya.